Indonesia tanah air beta.
Pusaka abadi nan jaya.
Indonesia sejak dulu kala.
Selalu dipuja-puja bangsa.
Di sana tempat lahir beta.
Dibuai, dibesarkan.
Tempat berlindung di hari tua.
Sampai akhir menutup mata.
Sungguh indah tanah air beta.
Tiada bandingnya di dunia.
Indah Tuhan Maha Kuasa.
Bagi bangsa yang memujanya.
Di sana tempat lahir beta.
Dibuai, dibesarkan Bunda.
Tempat berlindung di hari tua.
Sampai akhir menutup mata.
Tempat berlindung di hari
Sampai.
Akhir menutup mata.